Memang Senin dini hari tadi terjadi tawuran warga di Jatinegara, Jakarta Timur.
Akibat tawuran, sejumlah ruko terbakar dan sebanyak 17 mobil pemadam kebakaran dikerahkan ke lokasi.
Untuk mengetahui kondisi terkini di lokasi kejadian, kami telah terhubung dengan produser CNN Indonesia, Fani Imaniar.
Ya, selamat pagi Fani. Fani, bagaimana pantauan Anda? Apakah kebakaran sudah bisa dipadamkan di sana?
Alfian dan juga Lady, kalau biasanya setiap di bulan Ramadan masyarakat Indonesia yang merupakan mayoritas.
Beragama Islam ini menjalankan ajaran agamanya dengan cara menahan emosi salah satunya.
Dan juga menjaga hubungan baik dengan sesamanya.
Tapi ini tidak terjadi di Kampung Pulo pada pagi ini, tepatnya sekitar pukul 2 waktu Indonesia Barat.
Sebelum sahur pertama di bulan Ramadan tahun ini.
Di mana telah terjadi tawuran antara warga sekitar, tepatnya antara warga RW 2 dan juga 3 Kampung Pulo.
Dengan warga dari Bukit Duri yang mayoritas adalah anak-anak remaja.
Ini dengan cara melemparkan mercon dan juga petasan dan mengakibatkan ruko-ruko di sekitar Jalan Jatinegara Barat.
Salah satunya adalah Ruko Lucky Star yang menjual kasur-kasur ini terbakar.
Dan sekitar 17 mobil pemadam kebakaran diturunkan pada pagi ini.
Namun untuk mengetahui seperti apa kronologi kejadian, kita sudah bersama dengan saksi mata yang ada saat kejadian tersebut berlangsung.
Bernama Mas Agus. Mas Agus, selamat pagi.
Selamat pagi, Mbak.
Mas Agus ini kan menjaga ruko Lucky Star yang terbakar ini ya. Bisa jelaskan saat itu kronologi kejadiannya seperti apa?
Sebenarnya saya bukan menjaga, saya kan kebenaran saya karyawan sini, terus saya tinggal di belakang gitu.
Ke toko ini. Kejadian jelasnya sih belum pasti jelas, ya kan, belum tahu banget kejadian aslinya.
Pas saya bangun bunyi sekitar jam 2-an tuh bunyi dengar bunyi petasan gitu loh.
Pas saya mau buka pintu dari rumah, itu petasan udah meledak.
Langsung kita tutup lagi. Ini saya nggak tahu itu kejadiannya.
Pas lama lah udah mulai agak berhenti, saya lihat buka pintu lagi, nggak taunya toko ini udah kebakar gitu loh.
Ada saksi yang lihat katanya sih ada apa namanya.
Orang warga dari Bukit Duri yang masang petasan mengarahkan ke sini.
Mas Agus, untuk terakhir aja, ini kan Mas Agus merupakan warga sini dan mengetahui bahwa tawuran ini sudah beberapa kali terjadi.
Kalau dari kepolisian sendiri sampai saat ini melakukan pengamanan seperti apa?
Ya kalau untuk pengamanan sih kurang tahu jelas juga ya, kadang-kadang agak lambat gitu loh.
Kadang nunggu kejadian baru datang gitu.
Terima kasih Mas Agus atas informasinya. Dan
Dari pengamanannya sendiri seperti yang sudah dikatakan Agus sebagai saksi mata, ini termasuk terlambat dikarenakan baru mengamankan saat terjadi delik aduan atau juga laporan dari warga sekitar.
Namun dari Polsek Jatinegara sendiri saat ini sedang melakukan penyelidikan atas siapa saja yang terlibat dalam tawuran tersebut dan langkah hukum apa saja yang akan nanti dilakukan terhadap para pelaku tersebut.
Untuk pengamanan lalu lintas sendiri di Jalan Jatinegara Barat pada saat jam 6 pagi tadi setelah ditutup selama saat kejadian berlangsung.
Saat ini Jalan Jatinegara Barat sendiri sudah mulai dibuka dan bisa dilalui.
Oleh pengendara roda 2 dan juga roda 4 yang akan melalui jalur ini menuju ke tempat kerjanya masing-masing pada pagi hari. Lady dan juga Alfian. Baik, terima kasih Fani Maniar atas laporan Anda, produser lapangan CNN Indonesia.